Penggali kubur ini tidak sedang menggali untuk memakamkan jenazah. Pada Selasa pagi, bertempat di areal pemakaman umum Pondok Rajeg, Bogor, Jawa Barat,
Mengikuti lomba gali kubur menjelang bulan Ramadan. Dengan sistem penilaian ketepatan waktu penggalian serta ukuran liang lahat dan kerapian, para penggali kubur dari 8 kelompok se-Kabupaten Bogor ini berlomba membuat liang lahat sesuai ajaran Islam.
Pemenang lomba berhak mendapatkan hadiah uang tunai sebesar 5 juta rupiah.
Penggali kubur itu tidak pernah tersentuh, sementara kita butuh mereka.
Apalagi pada masa pandemi COVID, mereka cerita ada yang 15 mayat sehari.
Nah, itu juga kan sesuatu yang luar biasa ya yang dikerjakan oleh mereka.
Perlombaan yang diinisiasi oleh Pemkab Bogor ini dilaksanakan sebagai bentuk apresiasi kepada para penggali kubur yang sudah bekerja keras pada masa pandemi.
Cukur masal. Inilah tradisi menyambut datangnya bulan suci Ramadan oleh warga Desa Tempuran, Kecamatan Paron, Ngawi, Jawa Timur.
Tradisi ini diikuti semua warga tanpa batasan usia dan tidak dipungut biaya alias.
Meski dilakukan oleh tukang cukur profesional.
Selain sebagai ungkapan syukur bertemu dengan bulan suci Ramadan, tradisi ini juga bermakna menyucikan diri.
Karena untuk menyambut bulan suci Ramadan.
Sebenarnya rambutnya ini sudah waktunya cukur apa belum?
Terus kenapa kok ikut cukur sekarang?
Jadi kalau sholat tarawih biar rapi dan bersih.
Usai mengikuti tradisi cukur masal, sekelompok anak langsung menuju ke sawah untuk mandi bersama.

Indonesia.